Kompor meleduk, biang kerok.
Nonton bioskop hingga Sidul mengiringi pertunjukan teatrikal Babe.
Perjalanan hidup Benyamin Sueb menjadi latar belakang konser teatrikal.
Ini. Teatrikal ini juga melibatkan penonton, layaknya pertunjukan lenong.
Termasuk instrumen gambang kromong yang mengiringi jalannya pementasan.
Kesenian Betawi memang lekat dengan seniman multitalenta ini.
Lebih dari 30 lagu mengiringi konser teatrikal Babe yang diaransemen ulang oleh Ifa Fahir.
Selalu kalau kita bilang seniman Betawi siapa, pasti jawabnya Benyamin Sueb gitu ya.
Tapi tahu nggak sih bahwa dia pernah dapat Piala Citra?
Tahu nggak sih bahwa dia adalah orang yang sangat serius.
Sangat memegang teguh agama.
Dan dibalik tokohnya yang konyol, yang nyeleneh gitu ya.
Sebenarnya dia adalah seorang yang punya peranan sangat besar dalam mengangkat seni budaya Betawi.
Terutama dalam mengangkat musik gambang kromong.
Selama lebih dari 2 jam, penonton disuguhi cerita perjalanan hidup Babe.
Cerita pementasan diadaptasi dari biografi yang ditulis Ludi Cahyana dan Muhlis Suhairi pada tahun 2000.
Satu hal sih, konsistensi dari seorang Benyamin Sueb itu perlu kita teruskan.
Artinya dengan melestarikan budaya Indonesia termasuk budaya Betawi.
Sudah saatnya kita mengenalkan kepada generasi yang sekarang ini, milenials khususnya.
Bagaimana begitu banyak, begitu kaya banget karya-karya yang sudah ada.
Melalui teatrikal Babe, para pemain dan tim kreatif berharap dapat menjadi bagian dalam pelestarian budaya dan kesenian Betawi.

Keluar. Yang.
Mas Litikta, Jakarta.